Tiga desainer besar Indonesia, Edward Hutabarat, Didi Budiardjo, dan Adrian Gan.
Menaruh kekaguman tersendiri akan budaya Peranakan.
Kekaguman inilah yang kemudian menjadi titik awal tercetusnya pameran instalasi bertajuk Tiga Negeri.
Dalam pembukaan pameran, ketiga desainer ini menampilkan kepiawaian.
Dalam menginterpretasi pengaruh budaya peranakan pada busana modern.
Edward Hutabarat menampilkan busana modern lewat kain batik bermotif megamendung asal Cirebon.
Sementara Adrian Gan menampilkan busana edgy lewat perpaduan batik dan denim.
Didi Budiarjo terlihat bermain dengan busana renda dan kain batik pesisir.
Didi mengatakan koleksinya kali ini terinspirasi dari Madam Wellington Co.
Muse saya kali ini adalah Madame Wellington Co.
Yang terlahir dengan nama Oei Hui Lan, Putri Oei Tiong Ham, yang lahir di Semarang.
Oei Tiong Ham adalah
Raja gula yang terkenal dan sangat kaya di Semarang.
Dan itu menjadikan muse yang luar biasa, ide yang luar biasa untuk saya.
Karena Madam Wellington Koo atau Oei Hui Lan ini dinobatkan Vogue sebagai Citizen of the World.
Bermain dengan kain tradisional rupanya menjadi keasikan sendiri bagi Adrian Gan.
Keterbatasan lebar kain batik justru menjadi tantangan tersendiri bagi Adrian.
Untuk menciptakan busana batik bergaya modern.
Pertama mungkin saya ada kesulitan, saya khawatir dengan keterbatasan lebar bahan.
Dan juga batik itu kadang-kadang kalau yang tulis misalnya hanya 2,5 meter, kita mau cari yang terusannya.
Kalau nggak cukup itu cukup sulit untuk cari yang sama gitu.
Tapi setelah pertama saya beberapa tahun yang lalu mengolahnya dan menurut saya sangat menyenangkan.
Yang ini luar biasa, hanya seminggu saya udah kelar gitu loh.
Tak hanya menampilkan busana batik tiga.

Pameran ini juga memamerkan berbagai koleksi antik para desainer.
Mulai dari batik tiga negeri keluarga Choa sampai koleksi almarhum Goh Tik Xuan.
Koleksi keramik, perhiasan antik, serta kebaya encim.
Pameran ini berlangsung hingga 4 Februari 2017 di Dialog Art Space, Jakarta Selatan.
Ivan Nahdi, Jakarta.